Informasi berikutnya, Saudara, diduga dipukul kepsek, siswa tewas.
Diduga dipukul kepala sekolah, seorang murid SMK di Nias Selatan, Sumatera Selatan meninggal dunia.
Orang tua korban melaporkan kejadian ke polisi dan minta pelaku segera dihukum.
Nasib naas menimpa remaja berusia 17 tahun di Nias Selatan, Sumatera Utara.
Ia tewas diduga jadi korban penganiayaan oleh kepala sekolahnya.
Ibu korban histeris tak menyangka harus kehilangan anaknya begitu cepat.
Berdasarkan keterangan korban ke pihak keluarga, korban sempat dipukul oleh kepala sekolahnya beberapa kali di bagian kepala dan tangan.
Peristiwa pemukulan terjadi pada 23 Maret.
Pemukulan dilakukan lantaran korban dan 7 orang temannya tidak menjalankan tugas dalam praktek kerja lapangan industri.
Sejak saat itu, siswa SMK tersebut sering mengalami sakit kepala sampai akhirnya harus bolak-balik dirawat di rumah sakit.
Dari hasil pemeriksaan dokter, salah satu saraf korban bahkan sampai tidak berfungsi.
Selama sebulan menahan rasa sakit, korban pun akhirnya menghembuskan nafas terakhirnya pada 15 April atau sebulan pasca korban jatuh sakit.
Pihak keluarga lantas melaporkan kejadian ini ke pihak kepolisian.
pihak keluarga lainnya juga mencari teman teman yang tidak bisa berhubung dengan korban

Bisa mengalami penyakit ini disebabkan oleh bekas pukulan kepala sekolah.
Sebab anak kami sebelum dia dipukul oleh kepala sekolahnya, dia sehat-sehat saja dan tidak ada penyakit lain.
Nah, semenjak dipukul oleh kepala sekolah.
Itulah awalnya penyakit anak kami.
Hingga saat ini dibawa mati penyakit yang dirasakan oleh anak kami.
Menindaklanjuti laporan keluarga korban, polisi memeriksa 9 orang saksi termasuk teman korban dan guru yang ada pada saat kejadian.
Kepolisian Resor Nias Selatan, Sumatera Utara juga menggelar otopsi jenazah korban.

Dulu bahwasanya kasus ini dalam masih penyelidikan. Jadi udah ada sekitar 9 saksi yang kita.
Periksa, termasuk kawan-kawan dari korban, termasuk juga guru yang hadir pada saat kejadian.
Setelah proses otopsi selesai dilakukan, jenazah kini sudah diserahkan ke pihak keluarga.
Keluarga berharap polisi segera menyelesaikan kasusnya.
Mengakibatkan korban hingga meninggal dunia.
Dan berharap tersangka dapat segera dihukum untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Sementara itu, pihak Dinas Pendidikan Provinsi Sumatera Utara juga menyayangkan tindakan pelaku dan sudah meminta keterangan dari kepala sekolah tersebut.
Hendrik Yanto Halawa, Kompas TV Gunung Sitoli, Sumatera Utara.